Nah, jadi ke mana pun, dalam situasi apa pun yang berhubungan ke saya kesehatan, saya tuh mengkampanyekan.
Pola hidup sehat dengan olahraga. Bukan hanya makanan, bukan hanya berjemur. Dari dulu mengajak
Teman-teman, olahraga sampai kita kecanduan olahraga, sehingga kalau kita udah pola hidupnya
Sehat ya, misalnya hormon endorfinnya itu kan aktif, kita happy, kita seneng. Kan sekarang menjaga COVID.
Juga yang dikampanyekan pemerintah itu kan menjaga imun, meningkatkan imun kan, berarti meningkatkan
Imun juga kita nggak boleh bersedih, kita harus seneng gitu kan. Nah, kalau kita olahraga tuh otomatis
Hormon endorfin kita aktif ya, lama-lama kita juga jadi seneng dan kecanduan, addicted gitu. Nah, jadi bagaimana kita
Menyadarkan masyarakat untuk bisa terus berolahraga.
Apa pun itu ya, jadi olahraga itu tidak harus mahal.